Pasca pengakuan Persebaya oleh PSSI, pemerintah kota Surabaya merekomendasikan Stadion Gelora Bung Tomo sebagai home base Persebaya.
Pemkot menilai stadion di kawasan Benowo ini layak karena kapasitas stadionnya yang begitu besar.
Sementara Stadion Gelora 10 November dilarang lagi menggelar pertandingan besar karena faktor keamanan.
Kebahagiaan Persebaya kembali diakui sebagai anggota PSSI tidak hanya dirasakan oleh Bonek saja.
Pemerintah Kota Surabaya juga turut gembira Persebaya dapat berkompetisi kembali.
Namun sayang, dalam kompetisi nanti Persebaya tidak boleh lagi menggunakan Stadion Gelora 10 November Tambak Sari.
Kepala Dinas Pemuda dan Olahraga Kota Surabaya mengakui Stadion Gelora 10 November tidak mendapatkan rekomendasi.
Selain itu, lokasi yang berada di tengah kota cukup rawan terhadap keamanan.
Pemkot Kota Surabaya hanya merekomendasikan Stadion Gelora Bung Tomo sebagai kandang Persebaya.
Selain berada di pinggiran kota, kapasitas penonton yang mencapai 65.000 orang.
Membuat stadion yang berada di kawasan Benowo, Surabaya ini ideal untuk dijadikan tempat laga.
Jelas untuk stadion yang memang memenuhi syarat untuk pertandingan baik skala nasional.
Maupun internasional adalah Gelora Bung Tomo.
Ini yang menurut hemat kami layak untuk digunakan.
Stadion Gelora 10 November Surabaya rencananya hanya diperuntukkan untuk pengembangan sepak bola usia dini.
Pemkot berharap dengan diberikannya izin, Stadion Bung Tomo sebagai home base prestasi Persebaya lebih baik lagi.
Dan menjadi hiburan bagi warga Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.